Dalam satu bulan terakhir jelang pemilu, publik dihujani serangkaian hasil survei elektoral para kandidat pemimpin negeri.
Alih-alih bisa menjadi gambaran masyarakat terkait peta persaingan Pilpres,
Hujan hasil survei ini justru menghasilkan perang klaim yang kian membuat panas situasi politik.
Bagaimana dampak perang survei ini bagi publik?
Kita akan gali bersama dengan dua narasumber saya pada malam hari ini.
Ada Mas Andi Syafrani, Ketua Bidang Hukum dan Etik Perhimpunan Survei Opini Publik Indonesia atau Persepi.
Dan juga Mbak Titi Anggraini, Direktur Eksekutif Perludem.
Selamat malam, assalamualaikum Mas Andi dan juga Mbak Titi.
Sebenarnya kalau misalnya melihat hujan survei ada sekitar lebih dari 6 sebenarnya.
Tapi yang akan kita breakdown malam ini ada 6.
Sebelum kita masuk ke substansi, kita lihat dulu ada hasil survei dari 6 lembaga survei.
Yang mengeluarkan angka elektabilitas dua kandidat presiden dan juga wakil presiden kita.
Kita buka dulu di belakang di Plasma C, mungkin kita bisa lihat satu-satu.
Yang pertama ada kita punya, oke, di sini ada Carta Politika.
Pertama kalau misalnya dari
Daftar yang kita dapat sih, walaupun memang hasil dari tiap-tiap survei ini berbeda-beda ya.
Antara satu sama lain untuk angka elektabilitas Pak Jokowi Ma'ruf maupun juga Pak Prabowo dan Sandi.
Kita masih akan menunggu sedikit, tapi kalau misalnya mungkin sekitar mungkin gambaran juga ya.
Buat Mas Andi dan juga Mbak Titi sih melihat dari hasil survei yang berbeda-beda ini.
Ada yang memenangkan Pak Jokowi Maruf, tapi ada juga yang memenangkan Pak Prabowo Sandi gitu.
Angka elektabilitasnya lebih gede.
Tapi kalau Mas Andi melihat ini.
Dari kacamata Persepi melihat perbedaan dari hasil survei ini seperti apa?
Kalau kita pertama akan melihat lebih pada waktu kapan survei itu dikumpulkan datanya.
Karena perbedaan waktu tentu itu berpotensi menghasilkan juga perbedaan hasil.
Nah, yang kedua metodologinya seperti apa?
Karena ini kita bicara soal opini, objeknya adalah opini, sesuatu yang sangat dinamis.
Nah, ketika itu dilakukan misalnya beda antara satu survei dengan survei yang lain.
Katakanlah misalnya 3 minggu gitu ya, itu udah.
Hampir dipastikan ada kemungkinan selisih suara dengan survei yang lain gitu kira-kira.
Karena opini yang selalu berkembang, apalagi ini menjelang hari pemungutan.
Di mana dinamika isu gitu kan, terus aktivitas tim kampanye.
Baik itu tim untuk pileg maupun pilpres pasti sedang bekerja maksimal gitu.
Sehingga mungkin itu akan sangat mempengaruhi respon masyarakat terhadap pilihan mereka.
Kalau metodologi masing-masing untuk penggunaan metodologi tiap-tiap lembaga survei sendiri juga mempengaruhi hasil survei ini nggak?
Ya tentu metodologi ya.
Sejauh ini sih memang mayoritas dari lembaga survei itu kan menggunakan multi stage random sampling.
Karena kita ini wilayahnya sangat luas, berjenjang dan seterusnya gitu ya, punya karakter yang sangat beragam.
Maka metode itu dianggap cukup bisa merepresentasikan gitu ya.
Cara menemukan responden yang mewakili dari berbagai macam klasifikasi ini gitu.
Tapi ada juga beberapa lembaga survei yang tidak menggunakan itu, hanya melakukan stratifikasi.

nah itu tentu
stratifikasi dalam bentuk apa
Ini kan kita berjenjang ya, sekali lagi ada provinsi, kabupaten, kota, sampai ke level RT RW ke bawah gitu.
Nah, ini kan dilakukan penjenjangan untuk memilih level mana yang menjadi PSU kalau kita sebutnya primary sampling unit.
Kalau selama ini biasanya primary sampling unitnya itu adalah desa atau kelurahan.
Nah, ada juga lembaga survei yang mungkin mereka memiliki kecenderungan yang berbeda dalam memilih metodologi.
Ya tentu itu juga sekali lagi berkontribusi terhadap.
Error pada surveinya.
Oke, perbedaan angka yang cukup besar itu juga bisa dikatakan hal yang cukup biasa gitu, bukan fenomena yang tidak biasa?
Kalau surveinya dilakukan dengan metode yang kurang lebih sama tadi ya, jarak waktu tidak terlalu jauh berbeda.
Harusnya gitu ya, kita yakini temuannya itu mungkin kurang lebih saja hasilnya, masih dalam batas margin of error lah menurut kita.
Tapi kalau ternyata selisihnya sangat jauh, ya justru di situ kita perlu mempertanyakan.
Biasanya masuk untuk mempertanyakan hal tersebut?
Ini ada belakangan memang ide dari salah satu anggota Dewan Etik kita untuk memanggil kawan-kawan yang lain yang tidak tergabung di Persepi.
Karena kan Persepi ini kan salah satu wadah, yaitu yang anggota kita sampai saat ini sudah.
Organisasi profesi ya.
Ya, jadi ini asosiasi profesi khusus untuk survei opini publik gitu ya.
Di KPU kan kalau tidak salah saya terdaftar.
Ya, kita 32 anggotanya dan memang dari 32.
Itu juga ada beberapa yang tidak menjadi anggota Persepi.
Karena kita ada AROPI gitu ya, ada satu lagi asosiasi yang lain.
Kemarin ada keinginan coba deh kita diskusi bareng bareng dengan kawan kawan yang memang tidak menjadi anggota Persepi.
Kita ingin diskusi tentang metodologinya seperti apa.
Sehingga siapa tahu kata salah satu anggota Dewan Etik itu kita perlu belajar juga tentang metodologi yang baru gitu kira-kira kan.
Karena kita penasaran.
Ada kemungkinan metodologi baru. Gitu.
Kita penasaran.
Kenapa kok hasilnya bisa agak jauh berbeda dengan yang dilakukan oleh katakanlah lembaga survei mainstream kalau mau kita bilang begitu gitu ya.
Nanti bisa mencari ada lembaga survei yang tidak mainstream, terus masuk dalam asosiasi gitu ya.
ya kita tidak mengklaim bahwa kita mainstream tadi saya bilang
Tapi setidaknya yang sering melakukan publikasi.
Kenapa? Karena ini kan data dinamis.
Kalau lembaga survei itu secara berkala melakukan survei, pasti datanya akan terdeteksi.
Kita kan sekali lagi bicara juga soal tren gitu ya.
Kalau tiba-tiba ada lembaga survei yang hanya publikasi satu kali.
Kemudian bikin konklusi gitu.
Kan menurut kita ini gimana cara memahaminya gitu.
Kita yang melakukan survei. Mas Andi ya.
Berkali-kali aja masih hati-hati untuk mengambil kesimpulan dari hasil survei kita.
Nah, kalau Mbak Titi melihatnya hasil dari survei belakangan ini menjadi gambaran real nggak dari preferensi pemilih di pemilu 2019 gitu?
Khususnya untuk para kandidat presiden dan juga wakil presiden.
Kalau gambaran real sebagai pegiat pemilu, saya selalu menyampaikan kepada publik bahwa.
pertama survei itu adalah
Pertama, survei itu adalah.
Instrumen akademik yang kita sebagai pemilih harusnya selain ingin tahu hasilnya juga mempertanyakan metodologinya.
Karena itu kan sebagai sebuah instrumen akademik metodologinya harus jelas.
Tadi seperti yang Pak Andi sudah sampaikan.
Jangan kadang-kadang begini, survei itu kita terima bergantung pada preferensi kita.
Karena kita sudah punya afiliasi atau kecenderungan pilihan politik.
Apa pun hasilnya sepanjang mendukung pilihan politik kita.
Pasti akan kita iakan begitu.
Nah, kalau kemudian kita tidak sepaham, maka kita akan cenderung menolak.
Nah, itu yang tidak baik begitu.
Bagaimanapun undang-undang pemilu kita dan berbagai peraturan KPU menempatkan survei dan jejak pendapat itu sebagai bagian dari partisipasi masyarakat.
Jadi survei itu tidak melulu soal elektabilitas, tetapi juga bisa soal persepsi masyarakat soal penyelenggaraan pemilu.
Persepsi masyarakat soal lembaganya.
Makanya kan ada Luas. Lebih luas ya cakupannya.
Jadi ada juga kan survei yang mengukur tingkat kepercayaan publik terhadap KPU, terhadap Bawaslu, dan lain sebagainya.
Sekarang kita bicara mengenai angka elektabilitas dari presiden itu sendiri ya, Mbak Titi.
Tapi kalau misalnya bagaimana dari Mas Adi dan juga Mbak Titi ini dengan banyaknya lembaga survei tersebut gitu.
Untuk para pemilih atau masyarakat ini membedakan mana sih lembaga survei yang sahih, mana yang abal-abal.
Saking banyaknya hasil surveinya juga bisa beda-beda seperti itu.
Tapi kan kita bahas lebih dalam lagi.
Di segmen berikutlah, tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Ya, dengan banyaknya hasil survei belakangan ini termasuk dalam mendekati garis finish Pilpres 2019 ini tentu saja menjadi pertanyaan bagi masyarakat.
Yang mana yang harus kita percaya, yang mana yang harus kita khawatirkan?
Mungkin dari Mas Andi dan juga Mbak Titi bisa memberikan persepsinya.
Mas Andi dulu.
Oke, kita kan harus ingat bahwa ada aturan yang mengatur juga tentang lembaga survei.
Itu ada hard law-nya Undang-Undang Nomor 7, ada PKPU Nomor 10 ya kan 2008.
Soft law-nya itu adalah kode etik yang harus dipegang oleh lembaga survei.
Kebetulan kita di Persepi kita punya kode etik yang memang itu kita bikin bersama dan diminta semua lembaga sebelum bergabung menandatangani fakta integritas.
Itu di tahun 2013 kita udah sepakati kode etiknya.
Kemudian setiap lembaga baru yang mau ikut kita tawarkan.
Oke, kalau mau gabung silakan, tapi tanda tangani fakta integritas.
Nah, untuk itu menurut saya ada dua indikator yang harus bisa kita lihat untuk mengukur lembaga survei ini.
Pertama adalah kita bicara soal administrasi.
Apakah mereka terdaftar atau tidak di KPU.
Akreditasi atau tidak. Itu.
Itu penting gitu ya. Karena apa? Karena kita tadi udah ada hard law-nya yang mengatur bahwa mereka kalau mau survei, mau bikin quick count, itu silakan mendaftar ke KPU.
Yang terakreditasi di KPU 34 tadi ya. 34 yang saya tahu.

Meskipun tidak semua tentu melakukan quick count atau survei juga secara berkala, tapi setidaknya secara administrasi mereka sudah diketahui oleh KPU, sudah ada sertifikatnya.
Jadi masyarakat harus yang lebih.
Jadi ketika nanti misalnya ada lembaga survei yang publikasi, saya minta juga pada rekan-rekan media untuk tanya apakah kalian lembaganya itu telah terakreditasi oleh KPU, itu satu gitu.
Nah, yang kedua adalah mereka berafiliasi dengan asosiasi lembaga survei mana.
Kan tadi ada beberapa saya bilang.
Kita dari Persepi misalnya bahkan sekarang mengendorse agar setiap anggota ketika melakukan publikasi itu juga mencantumkan logo Persepi.
Biar orang tahu bahwa kita ini lembaga itu terikat pada kode etik Persepi.
Jadi kalau ada apa-apa setidaknya Persepi tahu.

Meskipun sekali lagi Persepi tidak bertanggung jawab bahwa setiap lembaganya itu pasti kredibel, ahli dan seterusnya, itu tidak.
Tapi setidaknya kalau ada apa-apa, kitalah yang turun untuk memberikan tadi evaluasi atau bahkan melakukan sidang kalau ada pelanggaran.
tindakan tindakan sendiri ya
Yang selebihnya saya kira kan bicara soal metodologi dan segala macam, tentu masyarakat tidak mudah mencerna itu gitu ya.
Tapi setidaknya kalau sekarang ini banyak survei survei, lembaga survei yang mempublikasi hasilnya di hari hari terakhir ini.
Minimum dua indikator itulah saya kira perlu dipertimbangkan untuk media memuat atau tidak memuat hasil mereka.
jadi sebaiknya ada media jumpa on this ya
Jangan asal mentang-mentang mereka publikasi kemudian itu langsung di apa namanya.
Masukkan aja diliput dan segala macam.
Nah, ini bicara juga tadi track record.
Kita kan tahu ada beberapa lembaga survei yang sebenarnya itu telah mendapatkan vonis secara ilmiah, misalnya dianggap tidak bertanggung jawab begitu ya terhadap.
ada sudah ada beberapa namanya ya
Beda dari pengalaman 2014 yang lalu.
Nah, itu juga perlu jadi pertimbangan.
Jadi tolong lihat juga record dari masing-masing.
Tapi masih digunakan oleh beberapa pihak?
Nah, tadi kan Mbak Titi bilang banyak juga yang berkepentingan terhadap lembaga survei ini.
Oke, masalah kepentingan itu nanti akan kita bahas ya lebih dalam di berikutnya.
Gimana Mbak Titi melihatnya?
Ya, pertama masyarakat harus tahu bahwa namanya juga ini survei.
Survei itu bukan hasil yang sebenarnya.
Karena hasil yang sebenarnya itu akan ditentukan oleh hasil penghitungan suara di TPS.
Banyak yang bertanya kenapa hasil surveinya bilang X tetapi hasil TPS-nya tidak bilang begitu.
Karena kan yang disurvei itu misalnya dengan asumsi bahwa ketika dia menjawab pertanyaan dia datang pergi ke TPS.
Sementara survei itu mengasumsikan semua responden itu pergi ke TPS.
Ketika dia ditanya, dia akan memilih siapa.
Ternyata ketika hari H tidak semua pemilih itu pergi ke TPS.
Tidak bisa jadi jaminan berarti ya, Mbak?
Ya, berarti presisi itu kan tidak sepenuhnya bisa tercapai karena itu tadi ada faktor itu.
Termasuk juga durasi kapan survei itu dilakukan dan lain sebagainya.
Tetapi yang penting adalah kita juga sebagai pemilih itu harus kritis.
Ada lembaga lembaga yang menyampaikan hasil itu luar biasa kontradiktifnya antara tren lembaga survei yang menyampaikan hasil.
Jadi survei itu memang satu sisi memang membawa manfaat kepada kita untuk membaca kecenderungan politik dan lain sebagainya.
Soal misalnya untuk tahu, misal partai politik saja.
Oh, berapa sih sebenarnya elektabilitas partai?
Nah, itu nanti akan bisa digunakan untuk menganalisis, misalnya sebagai pemilih kita ingin pastikan suara kita itu benar-benar berharga.
Ketika nanti di hari H bisa dihitung dengan baik begitu.
Nah, tetapi kalau ada misalnya lembaga survei A, lembaga survei B, lembaga survei C, angkanya misalnya sekian persen, tiba-tiba ada yang F, angkanya itu lain.
Nah, itu menurut saya itu salah satu indikasi kita untuk kritis.
Tetapi kadang-kadang pemilih ini karena dia sudah punya preferensi, dia menerima apa yang dia mau, apa yang dia suka.
Tidak akan terpengaruh dalam hasil survei.
Itu dia.
Jadi tidak semua, apalagi di tengah masyarakat kita yang sudah sangat terpolarisasi, menerima informasi pun berdasarkan apa yang dia mau, apa yang dia suka.
Memilih dengan hati.
Bukan memilih dengan hati karena memaksakan pilihan lebih tepat gitu ya.
Jadi kita memang harus betul betul rasional menempatkan survei ini sebagai membaca situasi masyarakat kita terkait dengan referensi pilihan politik itu iya.
Untuk para pemilih yang melihat hasil survei yang beda-beda tersebut, terus kemudian juga mendapatkan.

Lembaga survei didompleng atau didomplengi oleh kepentingan politik A atau B, itu gimana Mbak Titi ngelihatnya?
Ya sulit ditolak ya, karena misalnya kejadian 2014 kan luar biasa.
Bahkan Persepi waktu itu kan memberi sanksi kepada.
Lembaga survei terkait. Gitu.
Jadi saya setuju.
Pertama, ketika lembaga survei mengumumkan, teman teman media juga harusnya membantu mengedukasi publik.
Karena tadi kita punya aturan main yang sebenarnya.
Itu membantu menjaga kita pemilih dari terpapar informasi yang tidak valid.
Karena gini ya, pemilih itu baru bisa dia punya nilai suaranya kalau dia mengambil pilihan berdasarkan informasi yang benar.
Dan jangan sampai kemudian ada informasi-informasi yang tidak valid, tidak benar itu menjadi referensi kita di dalam mengambil keputusan.
Misal tadi ya, soal lembaga survei apakah dia terakreditasi atau tidak.
Lalu kemudian misalnya kapan itu dilakukan metodologinya dan lain sebagainya.
Dan bagi pemilih saya sangat menganjurkan kalau ada hasil survei yang lain sendiri.
Nah, kita harus lebih kritis untuk menilai itu.
Termasuk juga sebenarnya orang di belakang survei itu siapa sih?
Itu kan.
Sepi juga membuat penelitian tentu.
Membuat penelitian, kemudian juga berdiskusi, berkomunikasi dengan sesama asosiasi terkait dengan lembaga survei yang ditakutkan didompleng oleh kepentingan politik tertentu itu gimana?
Yang jelas begini.
Di kode etik kita itu ditegaskan bahwa data.
Tidak boleh dicampur aduk dengan opini.
Data itu sesuatu yang suci yang tidak boleh dimain-mainkan.
Kalau sekarang-sekarang gimana?
Sejauh ini kita setidaknya untuk anggota Persepi kita selalu kontrol ya.
Misalnya ada sesuatu yang menurut kita ini aneh.
Nah, itu di grup kita diskusikan.
Kita diskusikan ini gimana penjelasannya.
Metodenya.
Jadi coba dijelaskan ini kira-kira seperti apa gitu sehingga kita bisa sama-sama mengerti.
Misalnya bisa jadi begini.
Hasil surveinya di.
disampaikan itu dengan data yang benar.
Tapi kemudian yang muncul di media itu kesimpulannya berbeda misalnya.
Karena misalnya katakan tadi wartawan memahami data data itu seperti apa.
Kemudian bikin judul yang judulnya itu kan mungkin butuh judul yang agak bombastis misalnya, diambillah dari data itu.
Padahal sebenarnya kesimpulannya tidak seperti itu.
Clickbait dong, Mas Andi.
Ya gimana ya kalau mau dibilang kayak gitu.
Misalnya kemudian ada satu survei mempublikasikan ini elektabilitas partai.
Nah, tapi kemudian leading beritanya adalah partai ini tidak lolos menurut survei ini.
Nah gitu kan, itu kan sesuatu yang jauh gitu.
Ada margin of error.
Masih, dan itu tidak disampaikan bahwa pernyataan secara tegas partai ini tidak akan lolos itu tidak disampaikan gitu.
Ini kan hanya menyampaikan data.
Nah, kira-kira seperti itu.
Berarti itu untuk pendidikan bagi para pemilih juga menjadi tercoreng atau menjadi delegitimasi.
Penyelenggaraan pemilu, Mbak.
Kalau saya ya dengan interaksi bersama para pemilih dan komunitas.
Mbak Titi kita abis ini break dulu ya.
nggak apa mbak titi
Ya, survei itu tidak banyak dampaknya kepada pilihan pemilih.
Tetapi karena memang masyarakat kita ini sudah sangat terpolarisasi, itu makin meneguhkan ya untuk dia memilih sesuai dengan preferensinya.
Itu yang hasil temuan terbanyak kami soal survei.
Oke, kita gali lebih dalam lagi ya Mbak Titi di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami di layar Pemilu Terpercaya.
Tadi saya masih penasaran terkait dengan apa metodologi, kemudian juga sebenarnya sistem seperti apa sih yang bisa menyebabkan hasil dari survei ini bisa berbeda-beda atau lembaga survei ini bisa berbeda-beda.
Tapi sebelum Mas Andi dan juga Mbak Titi menjawabnya, kita akan putar dulu nih.
Kita cuplik hasil survei dari beberapa.
Lembaga survei.
Ini bukan berarti kita partisan dalam beberapa lembaga survei yang kami tunjukkan.
Tapi karena durasinya cukup mepet, kita hanya bisa menunjukkan 4 lembaga survei.
Di sini ada Litbang Kompas menunjukkan Jokowi Maruf Amin di angka 49.
Unggul dari Prabowo Sandiaga sebesar 37,4%.
Sementara undecided votersnya berada di angka 13,4%.
Berikutnya mungkin bisa kita putar.
Dari LSI Denny JA, 56,8 sampai 63,2% untuk Jokowi Maruf Amin.
Sampai 43,2% untuk Prabowo Sandiaga.
Untuk survei internal BPN Prabowo Sandiaga menunjukkan angka sebaliknya.
Jokowi Maruf Amin di angka 32%, sementara Prabowo Sandiaga di angka 62%.
Terakhir mungkin bisa kita putarkan dari Puskaptis.
Jokowi Maruf Amin di angka 45,37% dan Prabowo Sandiaga di angka 47,59%.
Dan undecided voters sebanyak 7,04%.
Mbak Titi sempat tertawa tadi, ada apa?
Cukup drastis hitungannya.
Cukup besar perbedaannya. Ya.
Ini yang mungkin kemudian di publik itu akan bertanya.
Minimal orang-orang seperti saya akan bertanya kok bisa berbeda.
Padahal kalau misalnya tadi Pak Andi sudah sebutkan.
Kalau metodenya konstan.
Dan lain sebagainya tentu tidak akan terlalu jauh perbedaannya.
Menurut saya lembaga survei ya juga harus mengambil tanggung jawab untuk mengedukasi masyarakat.
Bukan hanya kemudian mengejar publikasi hasil.
Tetapi juga tanggung jawab edukasi politik itu tidak dijalankan.
Misalnya ya tadi ya, menjelaskan soal mengapa kemudian kesimpulan ataupun hasilnya bisa seperti itu.
Apa yang membedakan metode sehingga bisa dihasilkan hasil seperti itu?
Tetapi begini, di tengah masyarakat.
Misalnya melihat tadi kan ada survei internal.
Tetapi juga ada survei dari lembaga yang tidak terafiliasi dengan kelompok politik apa pun.
Kita lihat ada Litbang Kompas.
Ada LSI Denny JA.
Ada survei internal dan puskaptis.
Puskaptis itu kan agak sedikit kontroversial.
2014. Kita tidak akan menyebut trauma sih sebenarnya hasil 2014 ya. 2014.
Itu kan lain Puskaptis misalnya hasilnya lain sendiri.
Jadi saya kira makanya kemudian.
Hal-hal seperti ini pertama.
Menjadi perhatian. Bukan hasil resmi.
Yang kedua, siapa orang di belakangnya juga harus diketahui.
Apakah dia terakreditasi atau tidak.
Apakah dia anggota asosiasi profesi atau tidak?
Karena peraturan KPU nomor 10 tahun 2018 menyebutkan.
Kalau dia adalah lembaga penyelenggara survei.
Kalau ada yang mencurigakan, yang menyelesaikan masalah dan kecurigaan itu asosiasi profesinya.
Bukan kemudian KPU.
Jadi asosiasi profesi itu diberi mandat untuk menjawab kecurigaan kecurigaan itu.
Nah, kalau dia tidak menjadi anggota asosiasi profesi mana pun, liar dong kalau seperti itu.
Nah, kalau yang anggotanya persepsi bisa diproses kan?
Persepi. Nah, kalau yang atau Arofi ya, satu lagi.
Nah, tapi kalau yang tidak menjadi anggota asosiasi profesi.
Gimana kita memproses akuntabilitasnya?
Itu juga penting disampaikan, termasuk sebenarnya.
Kontrol kita untuk akuntabilitas.
Menurut PKPU itu, peraturan KPU 10 tegas sekali menyebutkan sumber pendanaan.
Nah, ini kenapa?
Bisa diaudit gitu.
Harusnya bisa diketahui karena pemantau saja dananya harus jelas, apalagi.
Apalagi lembaga surveinya bercampur-campur misalnya dengan konsultan politik.
Gimana dari Persepi sendiri?
Memang kalau bicara soal etika tadi betul, salah satu hal yang harus diekspos adalah tentang sumber dana.
Hanya memang di kita ini masih ada sedikit perbedaan persepsi gitu.
Karena ketika disampaikan kadang penyandang dana itu kan tidak semua berkenan.
Nah, ini juga persoalan etis yang masih belum tuntas.
Bagaimana ketika kita mau sampaikan kemudian penyalur dananya tidak berkenan.
Makanya biasanya kalau etikanya adalah tetap semua tergantung pada penyandang dana.
Kalau misalnya mereka bilang kami tidak mau, kami diekspos namanya, berikut juga hasil surveinya.
Maka ya itu adalah ikatan kontrak yang tidak boleh dilanggar gitu kira-kira.
Dan tidak ada payung hukum yang mengatur hal tersebut?
Itu ada tadi kan disebutkan.
Di hard law-nya kan sudah ada.
Di PKPU sudah dijelaskan.
Bahkan wajib menyampaikan laporan kan kalau bersama PKPU itu 15 hari setelah selesai survei atau setelah selesai quick count gitu ya.
Nah, saya kembali lagi bicara soal kredibilitas kalau dibilang begitu.
Saya kira masyarakat sekarang sudah banyaklah mendapatkan informasi tentang lembaga survei gitu ya.
Lembaga survei mana yang bisa dipercaya, dan lembaga survei mana yang kira kira ini masih perlu abu-abu.

Nah, salah satu tadi indikatornya saya bilang secara administrasi saja.
Kembalikan lagi ke sana kepada asosiasi karena kita punya tanggung jawab gitu ya.
Nah, asosiasi kita ini juga sudah beberapa kali mengadakan kayak semacam workshop khususnya kepada rekan-rekan media.
Memberikan pengetahuan bagaimana cara membaca hasil survei dan bertanya tentang hasil survei.
Hanya persoalannya kan kita tahu profesi wartawan kan juga banyak jumlahnya berganti ganti.
Mereka desk-nya, kadang desk politik.
Sekarang Kadang olahraga gitu.
Nah, jadi pindah, jadi kita juga susah ininya gitu ya.
Memastikan bahwa kawan-kawan ini tetap di posisi itu gitu.
Tapi kita ada upaya ke sana. Jadi mengedukasi terutama kepada level media dulu, kita biar sama-sama paham gitu ya.
Nah, yang kedua, ini juga kita lakukan misalnya untuk lembaga lembaga internal kita.
Jadi kita selalu upayakan agar mereka itu membagi informasinya.
Bahkan misalnya sampai ada perdebatan.
Apakah masing-masing bisa mengeksposur data mentah?
Nah, ini terjadi kontra.
apa yang digunakan untuk bisa mendapatkan maklum persepi
Di dalam persepsi sendiri ini ada kontra pendapat gitu.
Bahwa ada yang menyatakan oke kita buka aja semuanya raw materialsnya.
Biar kita bisa akses langsung dan mengolah benar nggak data secara statistik misalnya.
Opinion di sini ya. Jadi ini.
Belum bulat nih urusan raw materialnya.
Sebab apa, kita kepinginnya biar kalau ada apa-apa enak gitu.
Jadi kesepakatannya sementara ini raw materialnya itu wajib diserahkan jika memang ada persoalan.

Tapi what the worst can happen sih sebenarnya, Mas Andi dan juga Mbak Titi gitu.
Dalam hasil lembaga survei ini bisa mencakup atau mungkin menggeser preferensi dari para calon pemilih gitu.
Soalnya kalau misalnya kita melihat dari hasil-hasil lembaga survei yang ada di negara lain gitu.
Misalnya seperti baru-baru ini Australia, terus kemudian Australia sampai menutup gitu.
Untuk para lembaga survei ini mempublish hasil survei mereka terhadap pemilu.
Terus kemudian juga India nanti, kemudian dari Inggris sendiri.
Bilang hasil polling ini atau hasil lembaga survei ini menciptakan.
Bandwagon effect terjadi di Indonesia?
Sejauh ini seperti yang disampaikan Mbak Titi tadi, kita percaya itu tidak begitu mempengaruhi.
Mungkin saya kira masyarakat lebih banyak mendapatkan informasi itu untuk memilih itu dari orang terdekatnya.
Jadi ini juga hasil survei ya.
Ini kultur dari masyarakat.
Pengaruh informasi, sumber informasi, bahkan preferensi untuk memilih itu lebih kepada komunitas terdekat.
Oke, bukan melihat hasil lembaga survei.
Ya, jadi nggak pertama kali membaca hasil belum.
Pengaruh politik uang ya.
Nah, itu dia. Jadi kalau dilihat dari beberapa hasil survei kan selama ini misalnya kayak tokoh-tokoh masyarakat informal yang terdekat, keluarga.
Berpengaruh di.
Orang berpengaruh, itulah yang memberikan kontribusi terhadap preferensi mereka untuk memilih.
Nah, jadi kita percaya bandwagon effect di Indonesia sejauh ini tidak begitu punya dampak gitu.
Nah, terkait dengan nanti apakah hasil survei ini akan selalu akurat.
Nah, kita memang sekarang ini sedang mendalami gitu.
Ada beberapa indikator akan apa ya istilahnya, kemungkinan pertanyaannya apakah mungkin terjadi Bradley effect istilahnya.
Hasil surveinya tinggi, tapi kemudian ketika hasil aktual berbeda.
Nah, kira-kira begitu sederhana.
Karena responden mungkin tidak menjawab dengan jujur.
Nah, itu jadi ada yang disebut dengan undesirable bias gitu ya.
Jadi masyarakat itu tidak secara mau terbuka menyampaikan pendapatnya di dalam survei opini publik itu.
Itu terjadi di.
Pertama kali kasusnya ya Bradley gitu ya.
Yang kedua di kita dulu ada kasus Pilkada DKI Jakarta misalnya.
Nah, itu menurut sebagian kalangan ahli telah terjadi.

Jawa Barat saya kira nggak ke sana, agak beda ini posisinya.
Nah, Bradley effect ini terjadi karena dua hal.
Pertama, karena adanya permainan politik identitas.
Nah, kalau di kita ini SARA.
Oke, itu terjadi di Pilkada DKI Jakarta ya?
Yang kedua itu karena ada kompetisi yang sangat sengit.
Dan ketika ini dua ini ada eksis gitu.
Maka ada kemungkinan.
Ada kira-kira. Bias itu.
Jadi ada bias.
Tapi kalau kita lihat sejauh ini kan sebenarnya bicara soal saranya.
Dalam kasus pilpres itu tidak terlalu signifikan begitu.
Kenapa? Karena dua-duanya sama latar belakangnya.
Meskipun itu dimainkan oleh sebagian kelompok.
Nah, kita belum tahu apakah itu sangat berpengaruh atau tidak.
Yang jelas selama ini kita melihat misalnya dari beberapa lembaga survei.
Indikator yang dimunculkan dalam preferensi publik untuk masing masing calon ini.
Saya kira masih stabil. Gitu ya.
Tidak ada fluktuasi yang sangat signifikan.
Bahwa trennya ada stagnasi untuk Pak Jokowi.
Gitu, nggak terlalu signifikan naik.
Pak Prabowo juga naiknya tidak signifikan juga gitu.
Jadi pelan-pelan pelan-pelan dan mungkin posisinya kita nggak tahu nih.
Apakah stabil seperti itu atau
Tapi Bradley Effect tersebut juga fenomena biasa.
Atau kalau misalnya di Indonesia ini menjadi sebuah katakanlah noktah gitu.
Yang mencoreng kredibilitas dari lembaga survei.
Kalau bicara itu.
itu berpengaruh terhadap kredibilitas lebaga survei
Buktinya ini secara ilmiah sudah ditemukan.
Kasus yang mutakhir kan misalnya di Amerika.
Bahkan ada saya menyebutnya ini Trump effect.
Ini suatu yang lain lagi.
Gitu kan. Trump kan juga sama di polling.
Di polling juga tidak terlalu signifikan.
Gitu kan, artinya masih kalah.
Disimpulkan oleh lembaga lembaga survei kalah.
Tapi ternyata faktanya dia menang.
Nah, ini ada Trump effect menurut saya.
Sebenarnya malu menyampaikan memilih Trump di dalam survei-survei.
Tapi ketika di TPS dia akhirnya milih Trump.
Karena ada berbagai macam persepsi yang ada di kepala dia.
Ini fenomena-fenomena baru ini juga menjadi perhatian ya untuk lembaga-lembaga survei.
Kemudian juga asosiasi.
Kita pelajari gitu.
Menarik gitu.
Mungkin ada di depannya ada ilmu-ilmu yang berbeda lagi gitu ya Mas ya?
Indonesia ini laboratorium demokrasi terbesar.
Tapi pembelajarannya ya.
Kalau kita punya pilihan politik.
Terutama untuk masyarakat ya, Mbak.
Jangan terlalu mengintimidasi.
Mengsubordinasi pemilih atau orang lain.
Akhirnya kan ketika dia merasa mungkin tertekan dan lain sebagainya.
Menjadi malu menyampaikan pilihan secara terbuka.
Tetapi kan di bilik suara nggak ada yang tahu kita milih siapa.
Maka kemudian kampanye itu penting betul-betul dalam kampanye yang saling menghormati.
Suasana diskursus yang sehat.
Karena sekali lagi.
Pilihan di bilik suara tidak ada yang tahu.
Satu orang, satu suara, satu nilai.
Walaupun kemudian kita merepresi orang sedemikian rupa.
Atau kemudian menempatkan pilihan seseorang.
Seolah olah sebagai pilihan yang penuh celah.
Tapi ketika di bilik suara kan suaranya satu juga.
Tidak ada yang bisa mengubah itu.
Sekali lagi kalau saya merasa.
Survei boleh banyak.
Dan kita bisa melihat dari sana bagaimana tren politik dan lain sebagainya bisa.
Dan kita mendapatkan banyak manfaat.
Selain elektabilitas juga tadi misalnya.
Soal apakah pemilih sudah tahu.
Soal hari H atau belum.
Sudah kenal lima surat suara atau tidak.
Biasanya kan itu juga jadi bagian dari paket survei.
Tetapi kan tidak terlalu banyak diekspos.
Karena tidak kontroversial kan.
Tidak terlalu menarik untuk Tidak terlalu menarik untuk diberitakan.
Singkat saja Mbak Titi.
Nah, terakhir saya kira.
Bagaimana masyarakat untuk memilih atau menyikapi dengan bijak?
Pertama, sekali lagi memilih itu mestilah mendasarkan pada informasi yang benar.
Dan kemudian kita tahu soal siapa calon, rekam jejaknya dan lain sebagainya.
Itulah yang menjadi referensi kita di dalam memilih.
Oke, nanti akan terbukti di tanggal 17 April mendatang ya.
Mohon maaf sekali Mas Andi dan juga Mbak Titi.
Karena durasi sangat sempit.
kita harus sudahi dulu dialog pada malam hari ini
Tapi layar pemilu terpercaya masih akan kembali.
Sesaat lagi tetaplah bersama kami.